Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Mau memperkenalkan hewan kepada anak-anak dan kita lagi cari tempat yang lebih bersih juga dan juga terjaga.
Defisit dan setelah 2019 kita 2020 sudah mulai teratasi.
Tapi ini telah dicatat mencapai 500 miliar rupiah.
Salah satu tantangan yang ada adalah terbatasnya transparansi mengenai apa yang dilakukan oleh perusahaan itu.
Mulai dari konsumsi gula berlebih,
Semoga solusi bisa segera diberikan terkait dengan ancaman defisit ini.
Dapat mengobati penyakit yang disebabkan oleh varian ini.
Keselamatannya iya harus pakai helm, pakai jaket, termasuk kalau memang perlu pakai balaklava.
Sejauh ini masih cukup nyaman di lokasi.
Yang cedera loh, karena kebetulan yang waktu pas Karen kecoret itu.
Para pemain layangan menambahkan keseruan bermain layangan selain untuk bersosialisasi dengan teman-teman.
Karena program JKN itu berhasil karena didukung oleh.
Yaitu bagaimana meningkatkan pendapatan iuran.
Jadi seorang dokter itu harus menghindarkan diri dari perbuatan memuji diri sendiri.
Dibikin latihan seminggu 2 kali kalau nggak salah.
Iya, di Tunas, di Pasaga juga kan lapang Unpar itu yang Pasaga. Oh iya.
Bisa dihitung karena ya.
Tapi kan seperti kita tahu ya, pemberian SIP itu memang dikeluarkan oleh pemerintah.
Karen tuh keluarga emang otak bisnis kali ya.
Kelas sekitar, aduh, 2013 kalau nggak salah, Kak. Aku lupa kelas berapa ya. Oh, kelas 7.
Kemudian tidak ada lagi pintu Dr. Terawan menjadi anggota IDI.
Statistik kecelakaan lalu lintas di jalan nasional meningkat.
Yang dalam konteks katakanlah.
Nah, tapi untuk di posisi 3.
Yang semakin baik turut berdampak kepada usahanya yang dinilai semakin maju.
Tapi bang Difta tuh udah kakak banget deh.
Yang pertama dibikin dengan mesin.
Kecaman tersebut mengikuti tindakan Amerika Serikat yang meluncurkan operasi militer 10 negara.
Iya, mereka benar-benar panutan juga sih menurut aku.
Jadi terus ya lumayan juga sih latihannya.
Peserta mulai datang lagi ke faskes karena sudah berani, sudah menjadi endemi.
Tapi daripada jadi limbah, tentu lebih untung jika didaur ulang.
Artinya upaya mencegah, promosi dan preventif.
Masih bisa mendaftar lagi menjadi anggota IDI?
Trauma that can be caused from road accidents.
Artinya proses pembentukan gagal.
Mungkin lebih ke arah nyamain mungkin ya.
Nantikan Flash Week selanjutnya minggu depan.
Manajer kafe kucing Uswa mengatakan, seluruh kucing sudah divaksin dan rutin dibersihkan di pet shop seminggu sekali.
RAT kembali hadir di KPK untuk memenuhi panggilan pemeriksaan penyelidikan terhadap harta-harta yang tidak wajarnya.
Nah, tetapi memang kita tahu sendiri pengawas penegakan hukum masih lemah.